Ada agenda apa, Pak? Sedikit, Pak.
dikit lagi pak dikit pas dikit pak
Saya dipanggil Presiden.
Saya kan baru pulang dari luar negeri.
Kan biasa menteri dipanggil.
Terima kasih. Masuk dulu. Kayaknya lagi sering nih Pak ke istana Pak. Gimana Pak? Kita mau masuk dulu. Pak, tanggapan ketua umum cuma dibatasi 2 periode gimana?
Ada gugatan dia terkait ketua.
Umum hanya boleh maksimal 2 periode.
Terima kasih.
Itu gimana, Bang?
Kita masuk dulu ya, Pak.
Kita ngomongin mengenai politik ya, Pak?
Sesuai anggaran dasar masing-masing partai. Lagi ya, Pak. Sini ya, Pak. Ditunggu, Pak.
jangan lagi ya pak
jangan lagi ya pak
ditunggu ya pak
ditunggu ya pak
ditunggu ya pak